Salah satu jalur yang biasa dilalui pemudik di Pulau Jawa adalah jalur selatan.
Jalur yang biasa dilewati ini adalah Cileunyi Nagreg.
Lalu seperti apa kondisi jalur tersebut menjelang Lebaran? Berikut liputan selengkapnya.
Setelah exit tol Cileunyi ada beberapa jalur yang bisa Anda lalui untuk menuju kota-kota seperti Sumedang, Tasik, Garut, maupun kota-kota di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Namun kali ini saya akan mengajak Anda untuk menyusuri jalur Cileunyi Nagreg yang nantinya akan melewati jalur-jalur menuju Kota Tasik, Garut, dan juga Cilacap, Jawa Tengah.
Keluar dari tol Cileunyi, Anda akan langsung dihadapkan dengan potensi kemacetan di perempatan Cileunyi menuju Sumedang dan jalur Nagreg.
Banyaknya kendaraan yang memutar arah di depan pintu tol Cileunyi dan lokasinya yang berdampingan dengan proyek tol Cisundawu.
Membuat lokasi ini rawan macet.
Tidak jauh dari Rancaekek, terdapat satu titik rawan macet yang harus Anda waspadai, yaitu di Jalan Raya Dangdeur dan kawasan Kahatex.
Di kedua lokasi ini terdapat aktivitas warga yang berasal dari pasar dan pabrik di sepanjang jalan ini.
Ditambah lagi, lokasi ini merupakan langganan banjir jika hujan.
Untuk mengantisipasi kemacetan di jalur ini, Polres Bandung mengaku akan melakukan rekayasa lalu lintas.
Kami sudah menyiapkan rekan-rekan personil untuk ditempatkan di titik rawan laka dan rawan macet tersebut.
Demikian, Mas. Ada pengalihan arus lalu mungkin, Pak, di sekitaran yang ini?
Pengalihan arus lalu apabila memang benar-benar untuk kendaraan sampai mengekor ke di dalam tol.
Kami menyarankan untuk jalur alternatif.
Alternatif yaitu lewat Cijapati yang nanti keluar ke Garut, demikian Mas.
Memasuki jalur Lingkar Nagreg, Anda harus mengurangi kecepatan karena jalannya menurun dan menikung.
Setelah di ujung Jalan Nagreg, Anda akan tiba di dua jalur.
Jalur sebelah kiri untuk menuju Tasikmalaya dan Jawa Tengah, jalur sebelah kanan menuju Kota Garut.
Franky Wijaya, Kavijati, Kabupaten Bandung.